Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami.
Bos kenapa kembali?
Ani, Surya, kita pamit dulu ya.
Nah, ini motornya ada.
Tadi mah nggak ada, Jak.
Gue lapar, gue beli nasi padang.
Kok kamu bisa keluar, Pur?
Padahal kan pintunya udah saya ganjel.
Jadi lu yang ngerjain gue.
Dia begitu gara-gara takut lo kenapa-napa.
Tapi nggak ganjel pintu gue pakai kayu, pakai motor dong.
Mendingan diterusin makan.
Ternyata lebih ganteng.
Dari yang kamu kirim ke WhatsApp Atun.
Ih, apaan sih Ate?
Mau ke mana, Nyak? Mau nyusulin si Udin. Emak mau ke mana?
Gua mau nyusulin lo. Gua mau.
Ngasih tahu supaya.
Lu jangan pulang. Emangnya.
Ani lagi ngobrolin hari pernikahannya si Ani sama si.
Lah, enggak malah kasih tahu.
Jadi begini, saya dan mamanya Ani tidak keberatan kalau Surya melamar Ani.
Tapi kalau kakaknya Ani, Ina, sudah dapet jodoh, sudah menikah.
Karena menurut mamanya Ani, tidak baik kalau kakaknya dilangkahi begitu.
Maaf Om, kalau boleh tahu kakaknya Ani itu kapan nikah?
Kalau sudah dapat jodoh yang tepat.
Tis, gue balik deh ya.
Kalau saya mah mau ngojek aja.
Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami.
Bos kenapa kembali?
Ani, Surya, kita pamit dulu ya.
Atau cuma pesen, kalian yang sabar ya.
Kalau jodoh mah.
Kalian pasti akan bisa nikah.
langsung masuk merekam diri
tak apa ya mesir
Assalamualaikum.

Jak, gawat, Jak.

Pur kabur lagi.
Bukan, Jak.
Tadi saya lihat Surya, Neng Ani lagi salaman sama bapak-bapak sama ibu-ibu.
Kamu kan tahu, Jak, Surya udah ngelamar Neng Ani.
Nah, mereka itu pasti keluarganya Neng Ani.
Lagi ngebahas hari pernikahan mereka.
Bukan cuma waduh atuh Jak, mikir.
Ya udah gini deh.
Pokoknya si Pur nggak boleh tahu.
Jangan sampai di stres lagi.
Jangan sampai Pur tahu kalau Ani mau nikah.
Caranya gimana, Jak?
Ya gantian lu yang mikir. Tadi kan gue udah mikir.
ikutin sipur terus
nanti saya nggak ada pemasukan
Bye.
Di jalan. Lah, lu kagak sama si Pur? Enggak, Jak.
Ah, nggak penting buat gua. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Lu ngeliat apa kagak? Enggak.